Kita ke informasi pertama, pihak penyidik Polda Metro Jaya masih menyelidiki dan mendalami rekaman CCTV.
Di ruas jalan tol Jakarta Cikampek kilometer 49 hingga 72.
Sebelumnya pihak Jasa Marga menyatakan CCTV tersebut rusak sejak Minggu pagi.
Rekaman CCTV ini akan menjadi alat bukti bagaimana kronologi kejadian penembakan. Kasih teman-teman semua. Yang pertama.
Yang menewaskan enam anggota Laskar Front Pembela Islam atau FPI.
Di ruas jalan tol Jakarta Cikampek pada Senin dini hari.
CCTV diperlukan mengingat ada dua versi kronologi terkait kejadian tersebut.
Yakni dari pihak kepolisian dan pihak FPI. CCTV masih dikumpulkan oleh penyidik, termasuk saya katakan tadi, masih.
Mengumpulkan alat bukti, termasuk CCTV di dalamnya. Ya, rangkaian dari mulai CCTV yang ada di sana, memang ada tiga rangkaian server yang ada, kemudian yang sampai dengan.
Di Jalan Cikampek ini masih dikumpulkan oleh penyidik untuk dilakukan ekstrak, ya, untuk dalami semuanya. Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Arya Dita Utama di Polda Metro Jaya, Jakarta.
Dito, bagaimana perkembangan kasus penyerangan anggota polisi yang dilakukan pengawal Rizik Sihab?
Dan juga bagaimana perkembangan terkait dengan jenazah Laskar FPI yang berada di Polda Metro Jaya.
Memang hal itu disampaikan.
Informasi terbaru terkait kasus-kasus.
Dari yang tadi disampaikan oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya, yaitu Kombes Pol Yusri Yunus.
Tadi sekitar pukul 15 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat.
Nah, di dalam keterangannya kepada media ini menyampaikan setidaknya empat hal.
Di antara yang pertama adalah 6 jenazah anggota FPI yang tewas dalam bentrokan.
Dengan pihak kepolisian di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Rencananya nanti maghrib akan diserahkan kepada pihak keluarga.
Memang saat ini tim forensik di Rumah Sakit Polri Kramat Jati disebut masih melakukan
Pemeriksaan terhadap 6 jenazah.
Tersebut. Nanti rencana nanti setelah maghrib.
Keenam jenazah tersebut akan nanti diantarkan atau dikawal kepada pihak keluarga.
Ke tujuan yang dikehendaki.
Sementara itu juga Yusri Yunus juga mengatakan bahwa tim saat ini masih melakukan.
Proses pengumpulan barang bukti.
Di antaranya meminta keterangan dari para saksi pada saat kejadian.
Terus kemudian mereka juga akan berusaha mengumpulkan barang bukti berupa CCTV.
Atau rekaman CCTV di sejumlah lokasi di sekitar area tempat kejadian.
Selain itu juga mereka akan melakukan olah TKP dan juga nanti rencananya apabila sudah selesai.
Akan melakukan rekonstruksi terkait kejadian yang terjadi pada hari Senin dini hari.
Selain itu Yusri juga mengatakan bahwa terkait bantahan FPI mengatakan bahwa senjata api.
Bukanlah milik anggota FPI atau Laskar FPI sendiri.
Yusri Yunus mengatakan bahwa mereka sudah memiliki bukti bahwa memang senjata api tersebut.
Dikuasai oleh FPI dan mereka meminta kepada pihak lain untuk tidak menyebarkan.
Berita bohong terkait hal itu karena nanti dapat dikenakan pasal pidana.
Selain itu, Yusri Yunus juga mengatakan bahwa saat ini hari ini tim penyidik sedang melakukan.
Gelar perkara terkait dengan kasus kerumunan di Petamburan yang melibatkan Habib Rizieq Shihab.
Nah, memang rencananya sore ini direncanakan akan selesai nanti begitu nanti tindak lanjut.
Soal misalnya pemanggilan Rizik Syihab akan dilakukan setelah gelar perkara tersebut.
Sudah selesai dilakukan.
Dito, lalu bagaimana dengan keterangan terkait dengan FPI yang meminta penyelidikan independen?
Dan juga akan melaporkan kasus ini ke Komnas HAM. Bagaimana respon dari pihak kepolisian?
Ya, terkait hal itu memang pihak kepolisian mau persilahkan saja, mereka akan transparan dengan barang bukti.
Yang mereka kumpulkan dengan dokumen yang mereka miliki.
Pihak kepolisian menegaskan bahwa mereka sudah bertindak dalam SOP atau sesuai dengan SOP.
Di mana juga pihak kepolisian mengatakan bahwa mereka diserang terlebih dahulu oleh anggota.
FPI pada saat itu.
Memang kita bisa lihat bahwa ada kendaraan yang digunakan oleh tim penyelidik pada saat itu.
Memang kita bisa lihat ada dua bekas tembakan pada kaca depan mobil kendaraan tersebut.
Tapi memang itu tidak membuktikan siapa yang menembak duluan sehingga memang dibutuhkan.
CCTV atau keterangan lebih lanjut.
Tapi satu hal yang harus menurut saya harus dilakukan adalah memeriksa GSR atau gunshot.
Pada.
Enam jenazah anggota FPI itu sendiri untuk memastikan apakah mereka betul-betul melakukan.
Karena sebab apabila kita menembakkan senjata api itu akan meninggalkan residu atau semua partikel.
Di antaranya barium, terus kemudian ada timbal dan juga antimoni yang akan tersisa pada
Tangan orang yang melakukan penembakan senjata api.
Sehingga hal itu juga diperiksa dan harus dibuktikan oleh pihak kepolisian.
Tapi terkait memang penyelidikan dari pihak lain, baik itu independen atau juga Komnas HAM, pihak
Kepolisian mempersilahkan saja karena itu juga akan membantu proses upaya penyelidikan.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama melaporkan dari Polda Metro Jaya, Jakarta.